Bapak istighfar, Pak.
Ma, keluarlah, Ma.
Keadaannya sudah aman.
Sekarang tugasku sudah selesai.
Kamu tenang saja, Bongkok.
Begitu kekuatanku pulih.
Aku sendiri yang akan mengajarimu.
Untuk memenuhi janjiku padamu.
Apa aku bisa memegang kata-kata?

Bukan aku tidak percaya.
Sekarang emak mau ke mana?
Sekarang aku mau mencari tempat yang aman.
Untuk memulihkan kekuatanku.
Yang artinya, dan tiadalah kami mengutus kamu untuk menjadi rahmat bagi semesta alam.
Islam juga melarang manusia untuk bertindak semena-mena terhadap makhluk Allah.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf Pak Kiai, kami datang mengganggu Pak Kiai.
Juragan Jaya sakit keras, Pak Kiai. Dia teriak-teriak terus seperti kera.
Juragan Jaya sawan, Pak Kiai. Dia kesurupan. Tingkah lakunya seperti kera.
Ya Allah, astagfirullahaladzim. Istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
Bapak, ya Allah, astagfirullahaladzim.
astagfirullahaladzim istighfar pak astagfirullahaladzim ya allah
Istighfar.
Ini Pak Kiai, kami juga bingung harus bagaimana.
Aku akan ke sana.
Iya, Pak Kiai.
Tolong bilang ke Kang Sito, minta gantikan aku mengajar.
Bawa teman-temanmu ke sana.
Baik, Pak.
Eh, kalian denger itu? Juragan Jaya sakit keras dan berteriak seperti kera.
Juragan yang kulit bin Bakil itu kan? Dia yang pernah mengejar-ngejar kita karena kita mengambil mangga busuk yang ada di depan pengarangannya.
Alah, juragan si Melekete. Paling dia lagi menerima azab. Makanya dia jadi kerak gitu tuh.
Terus, gak boleh ngomong gitu, Sir. Aku jadi penasaran. Kita ke sana sekarang yuk.
Eh, yuk, enggak ah, enggak ah.
Nanti kita dimarahin guru.
Gak mungkin. Guru tidak akan tahu kalau kita ke sana.
Ayo, udah, tidak usah banyak bicara. Yuk.
Yaudah deh. Ada apa ini ya? Ada apa ya? Ada apa ya? Ada apa? Ada apa? Ini kayaknya Juragan Jaya lagi kesurupan nih. Tuh, tuh, suaranya tuh. Nah, ya benar. Hei, sini. Hei.
Istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Ya Allah, istighfar, Pak.
buar buar buar cepat buar
astaghfirullahaladzim ya allah astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim
Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun.
Yashfa'u indahu illa biiznih, ya'lamu ma.
Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, juragan.
Kenapa suami saya sampai jadi begini?